Duitnya, Pak Haji. Iya.
Kagak sama kopi sekalian.
Kopi udah ada di rumah Pak Ji, tinggal gorengannya yang belum ada. Iya. Ya, makasih Pak Ji. Iya.
Repot, tambah gorengan aja lagi ya.
Piye to, Papa?
Kalau begini kan Bobby malah nggak bisa salaman.
Kali ini nggak usah salaman.
Ya udah, Bobby jalan dulu ya, Pak. Ma.
Jalan dulu ya.
Babe mau ke mana?
Kepo aja lu.
Wah, Babe tahu kepo juga toh.
Bapak mau ke rumah Babeh dulu ya.
Mau ngajakin dia mancing.
Iya Pak, mudah-mudahan Bapak dapat ikan segede tangan.
Ulu ulu, nggak perlu disebutin atuh segede tangannya mah yo.
Iya, kalau segede Bapak ntar susah bawanya tuh, Pak.
Udah tuh ya, Bapak pergi.
Mah, Papa jalan dulu.
Ya, Mama juga ya mau ke rumah Bu Nurmala.
gorengannya lima ribu pak ji
Ini duitnya, Pak Haji.
Kopi udah ada di rumah Pak J.
Tinggal gorengannya yang belum ada.
Ya, makasih, Pak Ji.
Salim masih sakit, Pak Haji?
Lo ke sini nanya Salim apa mau jajan?
Kagak dah, buru lapar.
Dari kontrakannya ini ke Rod.
Lu sendirian aja ke sono.
Ajak gua.
Orangnya kagak ada, Rod.
Untung lu kagak ajak gua.
Terus lo ngapain kemari?
Gue mau ngajak lu mancing.
Ada di rumah.
Bu.
Bang.
orangnya gak di jemput
Kalau udah.
voll the dalem ya bang
lu ke rumah sakit sama lagi
Temenin Tati, kesian.
Ojak sarapan dulu ya, Mak, sebentar.
Oh, seperti itu.
Sarapan mana ada yang sebentar.
Maaf Mas Pur, saya mau lewat Gang Senggol aja.
Saya tahu Mas Pur kecewa.
Tapi percaya deh, selain saya,
Masih banyak penumpang lain yang bisa Mas Pur tawarin ojek.
Dan kalaupun mereka nggak mau, Mas Pur jangan kecewa.
Loh, Mas Pur kok ketawa? Saya serius loh, Mas.
Eh, Babe, nyari bapak ya, Be?
Lu tahu aja.
Gue mau ngajak dia mancing.
Bapak tadi aja baru jalan ke rumah Babe.
Ngapa ke rumah gua? Kan guanya kagak ada.
Ya kan Bapak nggak tahu kalau babenya nggak ada.
Ya udah, gue pamit deh ya.
Bagaimana keadaan Tati?
Masih di rumah sakit, Bang.
Kalau Mai mau ke rumah sakit, biar abang antar ya.
Ah, ntar ngerepotin, Bang.
Jadi, Mai nggak mau abang antar.
Masa mau beli somai?
Kalau udah ada yang murah.
Biar murah, yang penting sehat.